Pasukan Kerajaan Goa, Sulawesi Selatan melawan polisi Pamong Praja kembali terjadi.
Bentrokan bersenjata ini dipicu oleh terbitnya peraturan daerah.
Yang memerintahkan tahta kerajaan diambil alih bupati.
Bentrokan terjadi pada Senin siang hingga sore hari.
Bentrokan dipicu oleh tradisi pencucian benda pusaka kerajaan.
Yang dilakukan setiap tahun secara turun-temurun.
Pasukan kerajaan yang hendak memasuki kawasan istana.
Dihadang polisi Pamong Praja dan preman.
Yang terlebih dahulu berada di dalam istana.
Pasukan Kerajaan Goa hendak menggelar ritual di Istana Bala Lompoa.
Di lain pihak, Bupati Kabupaten Gowa juga menggelar ritual serupa.
Berdasarkan peraturan daerah Kabupaten Goa,
Bupati menggantikan kedudukan kursi Raja Goa.
Dalam bentuk lembaga adat daerah.
Polisi dan tentara tak bisa melerai kedua belah pihak yang bertikai.
Beberapa mobil dinas milik pemerintah Kabupaten Gowa.
Di dalam kawasan istana rusak terkena lemparan batu.
Meski tidak punya garis keturunan raja,
Bupati Kabupaten Goa menegaskan.
Terbitnya peraturan daerah lembaga adat daerah.
Mengakibatkan hak tahta kerajaan bukan lagi milik keturunan raja.
Tapi oleh bupati yang menjabat.
Saya dikukuhkan sebagai Ketua Lembaga Adat Daerah.
Yang menjalankan fungsi sombaya.
Sombaya yang kita pahami adalah pimpinan tertinggi.
Baca seluruh referensi yang ada.
Kalau berbicara pimpinan tertinggi,
Maka di satu kabupaten yang menjadi pimpinan tertinggi adalah bupati.
Bentrokan fisik antar pasukan kerajaan Gowa.
Melawan polisi Pamong Praja ini sudah berlangsung selama 2 hari.
Bentrokan berakhir setelah aparat keamanan.
Memblokade sejumlah titik bentrokan.